Terkait dengan robot kripto bodong ini kami telah terhubung dengan salah satu korban yang telah menggunakan layanan robot tersebut.
Ada Visi Harto. Selamat pagi.
Selamat pagi, Mas.
Mas Visi, bagaimana awal mula ceritanya Anda akhirnya menggunakan robot trading Mark AI ini sebagai pilihan untuk mentradingkan aset kripto Anda?
Sebenarnya saya sudah pernah mencoba beberapa robot trading yang ada di Indonesia. Ya.
Sebelumnya ada forex dan gold ya.
Dan memang di awal September kemarin saya melihat ada satu robot kripto.
Memang saya sebelumnya mencari platform buat robot kripto.
Nah, setelah Setelah itu saya menemukan namanya Papai di awal.
Saya coba cari untuk bisa memperkenalkan saya ke robot ini, saya bergabung di robot tersebut di sekitar awal September. Nah,
Beberapa waktu.
Bulan lebih ya.
Kondisi masih
Normal.
Memang.
Kadang sering promo di media sosial dan kan join juga di Mara ini.
Nah, ternyata pada tanggal 15 Oktober itu hari Jumat minggu lalu.
Lalu tiba-tiba di platform tersebut.
Bahwa ada dana ilegal masuk.
Nah, ini membuat saya dan banyak member pasti akan terkaget-kaget.
Dan kita tidak bisa melakukan depo dan withdrawal atau penarikan.
Dan dijanjikan tanggal 18 Oktober di hari Senin itu akan normal kembali.
Dan kita tunggu update-nya tanggal 16 Oktober.
dan akhirnya di minggu tanggal tujuh belas oktober
setelah makan siang

Makan siang, ternyata.
Web tidak bisa diakses kembali. Nah, kami masih.
Pastikan janji dari bisa beraktivitas normal kembali, tapi ternyata nonaktif dengan kode error.
504 sampai dengan hari ini tidak bisa diakses.
Itu, Mas. Sejak hari Jumat pekan lalu sudah tidak bisa diakses.
Tidak bisa melakukan aktivitas apa pun.
Namun apakah sudah menghubungi admin?
Atau pihak sales yang menawarkan layanan jasa Mark AI ini?
Nah, admin atau pihak belakang yang biasa kami hubungi itu sejak tanggal 17 Oktober itu.
Off, tidak bisa baik WA.
Tidak ada jawaban.
Dari admin ya, Mas Visi.
Mas Visi, tadi Anda menyebutkan bahwa sebelumnya juga sudah menggunakan robot.
Di instrumen lainnya begitu, robot di forex ataupun di bursa berjangka lain.
Tadi Anda sebutkan, tapi sebagai orang yang sudah pernah menggunakan robot sebelumnya,
Apa yang membuat Anda kemudian percaya menggunakan robot kripto ini?
Melihat fundamental ataupun teknikal, apakah sudah ada performance history?
Yang jelas dari Mark AI ini sebelum sampai Anda memilih Mark AI tersebut?
Maka yang ini yang saya perlu.
Kami mohon maaf, sepertinya sambungan komunikasi kami terputus.
Dengan Visi Harto, korban kripto bodong, kami akan mencoba menghubungi kembali.
Untuk mendapatkan informasi yang lebih clear. Namun sebelumnya kita akan jeda terlebih dahulu.
Usai jeda kami akan kembali dengan informasi lainnya tentunya. Tetaplah bersama kami.
Anda masih di CNN Indonesia Today dan kami kembali terhubung dengan Visi Harto.
Korban dari penggunaan robot kripto Mark AI.
Mas Visi, bisa dijelaskan sekali lagi. Tadi saya sempat menanyakan bahwa.
Mas Visi ini sebetulnya sudah beberapa kali menggunakan robot dalam trading ataupun investasi.
Pastinya sudah mengetahui ya risiko, kemudian analisis secara fundamental dan juga teknikal.
Begitu sebelum akhirnya memilih sesuatu robot untuk digunakan untuk memutar uangnya.
Tapi kenapa akhirnya bisa memilih Mark?
Mas? Jujur aja dari awal kita melihat Makaya ini cukup konsisten ya.
Karena dari Maret 2021 saya sudah tahu Mark AI.
Tapi saya tidak langsung join atau mengambil investasi di sana.
Nah, saya baru survei beberapa waktu gitu ya.
Terus akhirnya saya putuskan di awal September saya join.
Dan saya melihat dari Maret, April sampai dengan September itu.
Waktu yang cukup panjang ya, 4 sampai 5 bulan ya.
Oleh karena itu saya tertarik dari sisi profitnya.
Dan oh ini bisa, saya pikir bisa long term gitu, di awal seperti itu.
Tapi kenyataannya dengan alasan tertentu.
Ternyata kita anggap dia penipuan atau scam pada tanggal 18 Oktober.
Berdasarkan laporan ke pihak kepolisian sejauh ini bagaimana respon dari pihak polisi?
Apakah sudah berhasil menghubungi
Perwakilan dari Mark AI ini?
Sampai saat ini kita tidak bisa menghubungi ya.
Maksud saya baik admin, kantor yang ada.
Kantor itu informasinya dari rekan-rekan yang ada di Surabaya.
Pada tanggal 15 Oktober itu dikosongkan.
Dan ada statement dari pihak Makai, adminnya, bahwa
Ditakutkan nanti ada emosional gara-gara tidak bisa depo dan WD.
Tapi kenyataannya yang saya dengar bahwa sebenarnya
Memang sengaja pada tanggal 15 Oktober itu kantor sudah mulai di-off-kan.
Dan kenyataannya tanggal 18 Oktober tidak ada perkembangan apa pun.
Dan kondisi malah web error, tidak bisa diakses.
Mas Visi, dikatakan ada dugaan skema Ponzi di Mark AI ini.
Anda membacanya kemudian pada saat.
Pada kapan Anda sudah mulai ada terindikasi Ponzi ini di sana?
Saya melihat sebenarnya dari sampai dengan tanggal 14.
Itu tidak ada tanda-tanda dari sisi perkembangan kinerja robot ya.
Meskipun mungkin tidak ada langsung kita bisa lihat live trading ya.
Tapi kondisi normal.
Normal bisa berjalan sampai dengan tanggal 17 Oktober siang itu kita masih bisa.
Pantau dan profit masih bisa menambah terus.
Tapi kondisi tidak bisa depo dan

Nah, setelah tanggal 17
nah setelah tanggal tujuh belas oktober bersiang
Ciang, ciang. Nah, benar-benar blank semua webnya dan itu menyebabkan kami kaget.
Kami masih berpikir positif sampai tanggal 18 Oktober.
Dan ternyata tidak ada perubahan sama sekali.
Jadi indikasinya sebenarnya kita lihat.
Sangat tiba-tiba banget gitu bahwa perubahan maka ini terlalu.
Cepat dengan alasan yang mereka.
itu sih mas
Itu sih, Mas. Saat ini bergabung bersama Mas Visi untuk melaporkan kejadian ini ada berapa?
Karena total-total kerugian disebutkan sampai 700 miliar rupiah, Mas.
Yang total-total kerugian di dua grup ini saja sudah 4,2 miliar kurang lebih. Tapi yang kami pahami member Makai saat ini sudah mencapai 500.000 member. Diperkirakan dengan minimal investasi 1 juta atau 1,5 juta per member itu bisa mencapai 50 juta dolar kerugiannya atau sekitar 775 juta rupiah. Gitu. Nah, ini kan meskipun saat ini

Home robot crypto Mark AI ini, apakah sebelumnya sudah diketahui, Mas?
Menkumham, terus NIB, dan
diperkirakan dengan minimal investasi satu juta atau satu lima juta per member
itu bisa mencapai lima puluh juta dolar per rupiannya atau sekitar tujuh ratus tujuh puluh lima juta rupiah
Ini ke Bappebti itu kan butuh waktu 1 tahun kalau nggak salah untuk yang berkaitan dengan komoditas.

Properti. Karena sebenarnya yang saya pahami, regulasi.
apakah sebelumnya sudah diketahui mas
apakah sebelumnya sudah diketahui mas
kalau secara legal bank kumham terus nib dan lain sebagainya sih sudah ada

itu kan butuh waktu satu tahun kalau gak salah untuk yang berkaitan dengan commodity atau forex ya

Ada di Surabaya. Dan memang beberapa waktu.
Kemarin yang saya lihat banyak teman-teman juga berkunjung ke kantornya ini.
Surabaya dan ya dirasa sejauh ini sih aman-aman aja.
Rencana akan dibuka kantor di bulan Maret.
Gitu. Itu sudah diinformasikan sebelumnya.
Dan apakah ini penyebabnya karena ada platform lain yang scam?
Ya, kita hanya bisa menduga-duga sih kondisi yang ada saat ini.
Karena sebenarnya kalau kita lihat dari teman-teman semua yang kita coba berkomunikasi, berkoordinasi,
Dari bulan Maret sampai tanggal 14 Oktober itu hampir tidak ada.
Pernah ada masalah berkaitan dengan deposit maupun withdrawal.
Kejadian perubahan drastis itu terjadi di tanggal 15.
Oktober 2021.
Gitu sih, Mas. Baik, baik, Mas.
Visi terakhir, apa pesan yang ingin disampaikan terkait dengan kasus yang sedang dilaporkan ke pihak kepolisian ini?
Kalau buat saya, teman-teman semua yang ada di Indonesia ini.
Harus hati-hati dan pastikan semua legalitas yang ada di satu perusahaan robot itu sudah ada izinnya.
Dipastikan kantornya, jika bisa bisa dipastikan adakah ada wakil pialang berjangka.
Yang dikeluarkan oleh Bappebti untuk perusahaan rokok tersebut.
Agar rekan-rekan semua atau masyarakat di Indonesia lebih nyaman.
Untuk berinvestasi, karena saya pahami bahwa tidak semua orang punya kemampuan.
Untuk melakukan trading baik forex maupun kripto.
Tapi dari yang saya pahami bahwa banyak teman-teman berharap kita bisa menginvestasikan.
Yang bisa memberikan manfaat buat masyarakat Indonesia.
Tentunya bisa menjadi pelajaran untuk kita semua yang ingin melakukan trading yang lebih aman begitu ya.
Dan lebih terjamin dan pasti kita juga berharap agar kasus ini bisa segera terkuak.
dan kerugian yang dialami oleh para korporat ini bisa
regulasi dari pemerintah harus lebih ketat
Pemerintah harus lebih ketat. Jadi tidak mudah buat pemain-pemain atau perusahaan-perusahaan itu untuk dengan mudahnya untuk apa.
Di Indonesia. Regulasinya yang kita perlu perhatikan sih.
regulatinya yang kita perlu perhatikan sih
Mas Piisiarto atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya, sama-sama, sehat buat teman-teman di CNN. Thank you.